Bapak harus tangkap orang yang udah bikin oma saya jadi kayak gini, Pak.
Dan dia harus dihukum seberat-beratnya, Pak.
Makanya kami kemari untuk menangkap pelakunya.
Saya harap Anda ikut kami ke kantor.
Karena sidik jari itu menunjukkan kalau Andalah pelakunya.
Kamu mau ke mana, San?
Iya, aku mau ke rumah sakit.
Tante, aku harus ketemu Oma Laras dulu ya.
Tante, aku ke rumah sakit dulu ya.
San, makasih ya.
Kamu udah kasih tahu.
Ya udah aku duluan ya.
Kalau kamu mau ke rumah sakit, bareng aja sama aku.
Iya, tapi kamu jangan salah sangka.
Ya, aku ngajak kamu bukan berarti aku udah baik sama kamu.
Aku cuma kasihan sama kamu.
Luka di kepalanya cukup parah. Dan saat ini, kondisi Ibu Laras sedang dalam keadaan
Koma. Apa kalian tahu kalau Ibu Laras mempunyai musuh? Maksud dokter apaan? Dari pemeriksaan saya,
Sepertinya Ibu Laras mengalami kecelakaan yang disengaja. Ada orang lain yang dengan
Sengaja membuat Bularas seperti ini. Masalah ini sudah saya serahkan kepada polisi. Dan sekarang
Dalam tahap penyelidikan. Kalian berdoa saja ya. Semoga pelakunya cepat tertangkap.
Koma dia. Kita berdoa aja semoga Oma bisa melewati ini semua dengan
Ya, kamu sabar ya. Aku yakin Oma pasti akan cepat sembuh. Sabar ya, Tania.
Bagaimana Bu Laras, Pak Riza?
Keadaan koma, dokter. Ya, kita berharap semoga dia bisa menjalani semua ini dengan kuat.
Di mana saudara dari keluarga Ibu Laras? Saya. Ya, dan saya juga cucunya, Pak. Ada apa ya, Pak? Berdasarkan penyelidikan,
Kami sudah berhasil menemukan sidik jari pada tabung yang diduga digunakan untuk mencelakai Ibu Laras.
Tabung. Jadi ada yang coba nyelakain Oma Lara.
Ya ampun, jahat banget orang itu ya. Kalau begitu saya mohon tolong segera tangkap orang itu.
Pak, tolong. Iya, Pak. Bapak harus tangkap orang yang udah bikin oma saya jadi kayak gini, Pak. Dan
Dia harus dihukum seberat-beratnya, Pak. Makanya kami kemari untuk menangkap pelakunya.
Memangnya pelakunya siapa, Pak?
Nyelakain Oma Laras, Za. Aku nggak mungkin. Jelasin aja.
Nanti di kantor polisi.
Pak, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Apa Bapak yakin sidik jari itu sidik jari Aida?
Betul. Makanya kami ke sini untuk menangkap dia.
Tapi bukan saya yang mukul Oma Laras, Pak.
Saya nggak mungkin nyelakain Oma Laras, Pak.
Saya yakin bukan Aida pelakunya, Pak.
Pasti salah. Bukan Aida, lepasin.
Tolong Ibu segera menyingkir, jangan menghalangi kerja kami.
Bukan saya, bukan saya pelakunya.
Saya nggak mungkin mukul Oma Laras, bukan saya, Pak.
Anda bisa jelasin nanti semuanya di kantor polisi.
Maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, sebentar.
Sebentar, Pak. Ini.
Tenang, tenang dulu, Pak. Tenang, tenang, tenang.
Saya yakin di sini ada kesalahan data.
Ada kesalahan fakta yang Bapak terima.
Karena nggak mungkin Aida yang melakukan ini.
Ini satu kesalahan, Pak.
Tolong lepaskan dia. Lepaskan dia, Pak. Lepaskan.
Iya, Pak, ini pasti sebuah kesalahan, Pak.
Maaf Pak, kami memproses berdasarkan bukti yang ada.
Pembelaan nanti bisa Anda lakukan di pengadilan.
Sekarang kami harus membawa saudari Aida ke kantor polisi.
Pak, tapi saya nggak ngelakuin itu, Pak.
Bapak harus percaya sama saya.
Paling nggak dengar penjelasan saya.
Tante, aku nggak ngelakuin itu, Tante.
Tante percaya kan, Tante?
Kalau emang bukan kamu pelakunya.
Kenapa sidik jari kamu bisa ada di tabung itu?
Coba pelan-pelan kamu jelaskan pada kita semua.
Emang waktu itu kamu nggak ngeliat Oma tergeletak deket taksi kamu?
Soalnya aku yang nemuin Oma.
Aku ngelihat Oma itu tergeletak di dekat taksi yang kamu tumpangi waktu itu.
Ya mungkin aja kamu.
Kak Riza ngelihat Aida naikin taksi yang ada di tempat Oma pingsan.
Berarti emang dia dong pelakunya.
Belum tentu Aida pelakunya, Tania.
Dokter Panji itu benar.
Ya mungkin aku ngelihat Aida naik taksi deket ditemukannya Oma tergeletak.
Tapi kan belum tentu Aida pelaku.
aku gak mungkin ngelakuin oma
Ini apa?
Aida, Aida.
ini apa haida